Nah, cakep kan ya Jakarta memang, apalagi di pusat kota. Tinggal semoga pemerataannya lebih tersebar.
Sehingga spot-spot menarik itu ada juga di Jakarta Utara, di Jakarta Barat, Jakarta Timur gitu. Iya dong, harus makin banyak ya. Jadi merata.
Betul. Jelang ulang tahun Jakarta nih juga yang jatuh pada 22 Juni dalam sepekan ini.
Tentunya kami akan menghadirkan cerita-cerita unik tentang pernak-pernik ibu kota dalam segmen Jakartapedia seperti tadi.
Nah, kemudian bagi Anda yang belum punya referensi untuk mengisi akhir pekan, tidak ada salahnya untuk mengunjungi Jakarta Fair Kemayoran atau bisa dikenal dengan Pekan Raya Jakarta 2019.
Udah ke sana belum, Prabu? Belum.
Selain berekreasi dan berburu diskon, sejumlah kuliner unik pun bisa Anda cicipi.

Jalan beli kemeja, pulangnya ketemu si JJ.
Daripada bengong di rumah aja, nyoba mpok kita ke PRJ.
Nah, ngomong-ngomong soal PRJ, ada lebih dari 2.500 stand yang turut memeriahkan Pekan Raya terbesar se-Asia Tenggara.
Beberapa stand di antaranya adalah stand makanan yang terdiri dari makanan tradisional hingga makanan yang kekinian.
Gimana? Sudah siap untuk berburu kuliner hari ini di Pekan Raya Jakarta? Yuk!
Pekan Raya Jakarta atau PRJ kembali hadir.
Pengunjung yang puas berburu diskon tak perlu khawatir kesulitan mendapatkan makanan.
Mulai dari kudapan hingga makanan utama, semuanya tersedia di berbagai sudut area Jakarta Fair.
Beberapa zona khusus kuliner yang disediakan yakni area pasar malam, pucuk kulineri, serta Gambir Expo.
Beragam kuliner bisa Anda dapatkan mulai dari makanan tradisional hingga makanan internasional.
Tak hanya kuliner khas Betawi, kuliner dari daerah lain pun tersedia.
Seperti nasi pedas Bali yang satu ini.
Adalah ayam betutu dan sate lilit ayam.
Satu menu lauk rata-rata dihargai Rp10.000.
Keberadaan makanan nasi pedas Bali yang jarang ditemui di Jakarta serta harga yang terjangkau membuat kuliner ini ramai pengunjung.
Masih dalam area yang sama, saya mencicipi cumi raksasa yang diolah dengan cara digoreng atau dibakar.
Ada beragam bumbu yang bisa dipilih, seperti rasa jagung bakar, sapi panggang, serta saus keju.
Atau yang paling direkomendasikan yakni saus shansi.
Sensasi rasa asam, manis, pedas, serta gurihnya sangat terasa.
Pembeli pun bisa memilih ukuran cumi yang dipesan.
Ingin yang kecil seharga Rp50.000 atau ukuran jumbo sekalipun.
Kalau yang crispy itu kita kasih tepung, terus kemudian digoreng.
Kalau yang bakar kita bakar.
Kalau misalnya antrian banyak, mungkin dengan digoreng setengah matang baru dibakar, dipanggang.
Jika sudah puas berburu makanan berat, ada nitrogen snack yang bisa Anda cicipi.
Kuliner yang tak kalah ramai ini saya temui di area pasar malam.
Makanan ringan ini disajikan dengan topping es krim, biskuit coklat, meses, dan susu kental manis.
Kudapan ini mengeluarkan asap tipis seperti kabut dari mangkuk saji. Begitu pula saat dikunyah.
Dijual seharga Rp35.000, Anda bisa memilih dua rasa snack yang diinginkan.
Enak sih kayaknya, manis-manis gimana gitu, asik. Enak sih, enak rasanya. Dingin.
Digelar selama 40 hari penuh, Jakarta Fair Kemayoran 2019 masih akan berlangsung hingga 30 Juni mendatang.
Selain berwisata kuliner, beragam hiburan musik juga dihadirkan dalam pekan raya ini. Sabila Destu,